Temuan sebuah koper misterius yang teronggok di semak kebun pisang di bahu jalan ini.
Membuat geger warga Kampung Baru Desa Singabangsa.
Kecamatan Tenjo, Kabupaten Bogor, Jawa Barat pada Rabu pagi.
Usai diperiksa, koper berisi sesosok mayat dengan kondisi mengenaskan.
Selain posisinya tertelungkup, bagian tubuh jenazah juga tak utuh.
Lantaran bagian kaki dan kepalanya hilang.
Sebelumnya, koper berisi mayat ini ditemukan warga yang hendak melintasi lokasi.
Selain mencurigakan, koper tersebut juga mengeluarkan bau amis.
Atas temuan tersebut, petugas desa langsung melapor kepada pihak berwajib.
Diduga mayat korban mutilasi tersebut berjenis kelamin laki-laki.
Dengan tanda tato di bagian pangkal lengan kiri.
Sejak tadi pagi baru ngambil jam 6 orang melihat. Ya. Terus warga rame-rame ke sini untuk melihat apa gimana? Ya untuk melihat, Pak. Untuk melihat orang mana nggak tahu kan, Pak. Oh, itu RT setempat, RT Agus, telepon saya memberikan kabar bahwa ada penemuan di dalam sebuah
Koper yang berisi mayat. Cuman posisi mayat tersebut sudah terpotong kedua kaki sama kepala.
Selebihnya saya cek ke tempat, posisi sudah ramai.
Dan kita langsung laporan ke pihak kepolisian.
Hingga kini, kasus temuan mayat dalam koper ini masih ditangani Satreskrim Polres Bogor.
Rencananya, jenazah korban akan dievakuasi ke Rumah Sakit Kramat Jati untuk diidentifikasi.
Muhammad Juanda, Bogor, Jawa Barat.